Hingga kini Jokowi tidak pernah menyatakan secara tegas akan bergabung dengan Partai Golkar.
Tapi sinyal kedekatan Jokowi dengan Partai Golkar sudah lama terlihat.
November 2023, Presiden Jokowi hadir di acara hari ulang tahun Partai Golkar.
Di pidatonya, Jokowi memuji Partai Golkar karena berhasil melakukan regenerasi sehingga banyak memiliki kader muda.
Pada 16 Desember 2023, Presiden Jokowi terlihat mengenakan dasi berwarna kuning ketika akan melakukan kunjungan kerja ke Tokyo, Jepang.
Banyak pihak mengartikan dasi kuning Jokowi itu sebagai bentuk kedekatan Jokowi dengan Partai Golkar.
Kemudian 6 Januari 2024, Presiden Jokowi olahraga dan sarapan pagi.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto di Kebun Raya Bogor.
Saat itu, Presiden dan Airlangga mengaku berdiskusi soal target pertumbuhan ekonomi dan Pilpres 2024.
Sementara itu Golkar juga punya kedekatan dengan putra sulung Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Pada 12 Agustus 2020, Partai Golkar menyatakan dukungan kepada pasangan Gibran Rakabuming Raka.
Dan Teguh Prakoso di Pilkada Kota Solo.